Adek, kamu udah makan belum?
Mau makan mie ayam?
Sini kamu duduk sini.
Mie ayamnya mau pedas atau enggak?
Lebab hati Mami.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kasep pisan eta jelema.
Anak saha geuningan.
Kudu kenal sama orang tuanya sih mah.
Gak suka deh sikap kamu yang kayak gitu sama Chandra.
Kamu kenapa sih?
Selalu aja belain dia.
Kamu masih mikirin dia?
Ya?
Tau nggak?
Itu suka mainin cewek.
Dan aku gak suka itu.
Udahlah, kamu gak usah pikirin lagi.
Chandra itu bukan tipe orang yang suka nyakitin cewek.
Justru dulu aku yang sering nyakitin dia.
justru dulu aku yang sering nyakitin dia
Chandra karena dia suka berantem.
Sekarang ini lagi lebih parah.
Pi, Papi tahu nggak? Tante Farah ini hebat banget loh.
Tante Farah ini punya perusahaan penerbitan buku buku islami.
jadi reva mungkin bisa belajar usaha juga dari tante farah juga
Bisa belajar usaha juga dari Tante Farah.

Terus Tante Farah ini gak cuma mandiri loh.
Dia tuh jago banget masak.
Jadi kalau Cindy lagi main ke rumah Tante Farah.
Biasanya suka dimasakin, Om.
masakannya enak enak banget loh

Kamu beruntung sekali menjadi keponakannya Tante Farah, Cindy.
Ya mudah-mudahan aja Tante Cindy berkenan lah ngirimin makannya sama kita ya, Rev ya.
Aduh, ini orok abah ini.
Ke mana aja?
Dulu mah Neng senang Abah nyanyiin lagu itu.
Sekarang mah nggak seneng, aneh.
Orok teh udah berubah.
Abah mah nggak ngapa-ngapain, jaga jarak aman kok.
Naon ini teh ada fitnahan?
Tadi kan Neng ke rumah omanya Mondi.
Karena Neng udah janji mau ke sana.
Terus pas Neng ke sana.
Neng kaget pas liat raut wajahnya tuh.
Kayak habis nangis gitu, Bah.
Mana Abah tahu nih.
Perasaan teh Abah ninggalin teh.
Udah baik-baik saja meren.
Ya, kena irisan bawang.
Nya geus ceurik leweh, Bro.
Dipengparkeun cariosana.
Bukan gitu, Abah.
Abah teh jangan nyakitin mamanya Mondi atuh.
Neng teh mau mamanya Mondi itu jadi calon ibu Neng.
Abah gak usah mikirin Neng sama Mondi lagi.
Abah Neng tuh bisa lihat, Bah.
Harapan satu-satunya Mama Mondi itu cuma Abah.
Neng gak rela kok sampai Abah nyakitin dia.
Neng, Neng tunggu dulu.
Neng, Abah teh bangga pisan ya, Neng ya.
Kalian teh baik pisan sama Abah.
Abah sama mamanya Mondi.
Karena Neng udah baik, Mondi udah baik.
Udah jelas ini mah.
Udah Mondi teh calon yang baik buat Neng.
Abah teh udah ngelakuin ini semua.
Udah yakin ini mah, Neng.
Udah, ini yang terbaik buat semuanya.
Abah gak usah mikirin Neng sama Mondi lagi.
Toh Neng sama Mondi kan udah gak ada apa-apa.
Kita udah jadi temen biasa kok, Bah.
Yang Abah harus pertahanin itu Abah sama mamanya Mondi.
Pokoknya Neng mau Abah nikah sama mamanya Mondi.
Ya, Abah jagain mamanya Mondi ya.
Neng ke dalam dulu. Dah. Neng, beras hulu.
Naon, Bah? Aduh, si.
Neng tetap maksa saya teh kudu.
Si Neng tetep kekeh sureke.
Ieu kunaon jadi parebut status kieu euy.
Kela kela kela, Bah.
Saya sekarang mau bertanya, mungkin Waradang mengerti.
Sebentar ya, sebentar euy.
Kalau si Abah dikawinkan sama Teh Manis ya.
Terus si Neng kita kawinkan sama si Kemod.
Kumaha tah, Dadang?
Kawan kawin.
Si Neng lain embe. Oh.
Masih ngora juga belum boleh nikah.
Kok lo udahan, Bang?
Iya, kan gue cuma mentasin satu tarian doang.

Oh, terus tadi gimana?
Seru, seru banget.
Gue juga gak tahu sih, gue belum pernah makan di situ.
Cobain yuk, mau gak?
Ya enggak, lo kan.
Udah kebiasaan di Amrik, udah lama di sana.
Dan ya gue pikir lo udah gak suka makanan Indonesia.
Ya elah, Mon.
Lagian kan gue di sana juga untuk mempromosikan.
Seni budaya tanah air.
Jadi gue gak mungkin lah ngelupain mie ayam.
Lagian juga ibu-ibu di sana tuh.
Juga suka bikin mie ayam.
Dan gue suka banget sama mie ayam.
Gue juga udah lama banget.
Eh, tapi kalau lo keberatan gak usah.
Kita langsung aja.
Enggak keberatan lah.
Lagian juga abis dari sini gue gak ke mana-mana kok.
Nemenin gue makan mie ayam.
Kamu udah makan belum?
Belum, Kak. Mau makan mie ayam?
Mau, Kak. Yaudah, sini kamu duduk.
Mie ayamnya mau pedas atau enggak?
Bang, pesen mie ayam satu lagi nggak pedas ya buat adek ini.
Iya, Neng. Tunggu sebentar ya.
Hebat juga sih Bella sebenarnya.
Untuk cewek sekelas dia.
Dia bisa gak jijik duduk sama adik kecil ini.
Bang. Sama-sama.
Sebaiknya kamu jangan cuma.
Mendingan kamu ngamen. Jadi kamu gak cuma
Sekedar minta-minta, tapi kamu juga menghibur.
Dan itu juga.
Lebih terhormat buat kita.
Jadi kamu nggak cuma.
Memperoleh uang dengan cuma-cuma begitu.
Tapi kamu juga kerja.
Kamu mau gak kakak ajarin nari?
Mau, Kak.
Bener mau ya?